Banjir yang melanda wilayah Cilacap semakin meluas pada Selasa pagi.
Hal ini terjadi setelah hujan deras masih terus mengguyur wilayah Cilacap.
Banjir telah merendam ribuan rumah di 8 desa di Cilacap.
Kedelapan desa itu adalah Gentasari, Mujur Ote, Mujur, Sikampuh, Buntu, Karangjati, Nusajati, dan Karangjati.
Di beberapa titik, ketinggian air mencapai 2 meter.
Beberapa warga yang rumahnya terendam banjir berusaha menyelamatkan harta bendanya dengan menggunakan perahu yang terbuat dari batang pisang.
Udah.
iya di rumah kan tadi di jalan rumah
Di rumah kan lagi di dalam rumah. Terus kan ada perahu karet terus manggil, terus.
Oh gitu. Lah itu airnya naik mulai kapan?
Nggak tahu, kan bangun tidurnya jam 12 malam. Udah ada.
Akibat banjir yang meluas, ratusan warga terpaksa.

Salah satunya di gedung Madrasah Ibtidaiyah Muhammadiyah Karanggentasari, Cilacap.
Di tempat ini setidaknya ada 600 jiwa yang mengungsi.
Sebagian besar rumah mereka terendam banjir hingga 2 meter sehingga tak bisa ditempati lagi.
Kalau semuanya itu ada Desa Mujurlor, Gentasari, Sampang, terus Karangjati, dan Sampang.
Itu Sulor, oh.
Yang ada pengungsian memang ada di dua desa ini.
Di Bujurlor itu, terus sama yang di sini, di Gentasari.
Ini Dusun Karak.
Untuk yang di sini berapa, Pak? Yang
Kalau Dusun Karak ini kan warganya sekitar 608 jiwa.
Iya, sekarang.
Kemarin pada ngungsi di sini nih.
Nah, ini keluar masuk, Mas?
Kita sudah tentukan titik pengungsiannya di sini.
Hingga Selasa pagi, banjir masih merendam ribuan rumah warga di Cilacap.
Sementara, petugas masih terus berusaha mengevakuasi warga yang terkena dampak banjir.
Diperkirakan banjir masih akan meluas karena hujan masih terus mengguyur wilayah Cilacap.
Imam Ambarwoto, Cilacap, Jawa Tengah.